Pengemudi mobil yang menodongkan senjata api ke pengendara lain di kawasan Mampang Prapatan, Jakarta Selatan.
Atas perbuatannya tersangka terancam hukuman mati atau penjara seumur hidup.
Hasil pemeriksaan polisi, senjata api yang dimiliki tersangka dibeli dari seorang rekannya seharga 2 juta rupiah, saudara.
Tersangka mengaku pistol sengaja dibeli untuk meningkatkan kepercayaan dirinya.
Kepada polisi, tersangka juga mengaku pernah menggunakan pistol tersebut untuk melakukan pemerasan.
Dari tersangka, polisi menyita barang bukti satu mobil, dua pucuk senjata api jenis airsoft gun, korek api, dan dua peluru tajam.
Juncto pasal 335 ayat 1 KUH pidana dengan ancaman hukuman maksimal hukuman mati atau penjara seumur hidup.